Beberapa tahun terakhir, pariwisata Indonesia semakin tumbuh berkembang seiring dengan munculnya tren penerbangan murah yang lebih dikenal dengan low cost carrier atau LCC yang sering juga disebut sebagai budget airlines atau no frills flight atau juga discounter carrier.
LCC merupakan model penerbangan yang unik dengan strategi penurunan dari biaya atau operating cost.
Apakah maskapai dengan pola LCC akan lebih mampu bertahan dibandingkan dengan maskapai dengan pola layanan tradisional yang lain?
Kami akan mengulasnya untuk Anda, fenomena low cost carrier di Indonesia.
Berikut ini kita lihat low cost carrier yang ada di Indonesia, di antaranya ada Lion Air, kemudian juga Citilink, kita tahu Air Asia juga, Jet Asia, Tiger Air, dan juga Value Air. Kita lihat di sini.
Lion Air sendiri adalah anak perusahaan dari Lion Air Group. Lion Air Group begitu yang memiliki anak usaha-anak usaha lainnya begitu ya, tidak hanya Lion Air tapi juga ada Batik Air, ada Wings Air begitu ya.
Sementara untuk Citilink sendiri.
Ini adalah strategi dari Garuda Indonesia untuk kemudian juga ikut dalam pasar low cost carrier begitu, sehingga ada Citilink yang merupakan anak perusahaan dari Garuda Indonesia.
Ada juga AirAsia yang juga sudah puluhan tahun berkecimpung di bidang low cost carrier di wilayah Asia. AirAsia Indonesia kemudian.
Ini adalah bentuk dari license AirAsia yang dibeli begitu dari AirAsia headquarters ya di Malaysia.
Sementara itu ada juga Jet Asia yang merupakan anak dari Qantas Airlines.
Kemudian juga ada Tiger Asia.
Ini dari Singapore Airlines atau SA dan juga ada Value Air.
Ini maskapai-maskapai low cost carrier yang beroperasi di Indonesia.
Tentunya maskapai low cost carrier ini berbeda dengan fasilitas yang diberikan, berbeda dengan yang diberikan oleh full service carrier atau FSA kita tahu ya.
FSA seperti Garuda Indonesia misalnya.
Garuda Indonesia di sini.
Ada beberapa pemotongan-pemotongan yang dilakukan untuk tadi meng-cut atau memotong operating cost, biaya operasi agar lebih murah.
Karena berdasarkan keterangan yang kami himpun.
Low cost carrier atau pesawat dengan biaya murah ini bisa menghemat biaya perjalanan atau biaya operasi perusahaan sebesar 43 sampai 45%.
Jadi bayangkan, memang cukup besar biaya atau penghematan efisiensi yang dilakukan oleh low cost carrier perusahaan maskapai ini.
Akhirnya bisa menetapkan harga murah bagi para penumpang atau juga ya penumpang dan juga customernya begitu.
Selanjutnya ini ada pelayanan maskapai berbasis LCC.
Apa kemudian layanan-layanan atau biaya operating cost?
Yang dikurangkan dari low cost carrier ini.
Tentunya kalau kita menaiki low cost carrier seperti tagline-tagline yang di misalnya everyone can fly, we make people fly.
Artinya semua orang dengan latar belakang ekonomi menengah ke bawah sampai sekarang sudah bisa menikmati layanan penerbangan pesawat.
Tapi memang ada beberapa biaya-biaya operating cost yang di-cut atau dipotong agar low cost carrier ini tetap profit meskipun memberikan pelayanan yang tidak se-festif atau sebanyak.
Kita lihat di sini, pengurangan catering.
Kalau kita naik pesawat low cost carrier, tentunya kita tidak bisa mendapatkan makan atau minum.
Kita harus membeli, dijual terpisah begitu ya.
Jadi tidak ada catering.
Selanjutnya adalah minimalisasi layanan konsumen dengan bantuan IT atau direct sales.
Jadi di sini low cost carrier langsung menjual melalui websitenya.
Jadi tidak ada pihak ketiga.
Tidak ada pihak ketiga yang memfasilitasi penjualan tiket.
Jadi langsung melalui website kepada customer.
Dan di sini juga kalau kita naik low cost carrier bahkan ada web check in.
Memang kalau kita bicara soal ini perkembangan teknologi pasti.
Ini yang akhirnya menyebabkan simplifikasi atau juga efisiensi dari biaya-biaya tersebut.
Dan juga sebetulnya ini memudahkan konsumen juga ya.
Selanjutnya adalah kapasitas kelas ekonomi lebih banyak dari layanan penerbangan regulernya.
Tentu banyak lebih banyak kursi ekonomi yang diberikan dibandingkan kursi-kursi bisnis.
Kalau kita lihat naik pesawat low cost carrier, kursi bisnis hanya di depan hanya beberapa row saja.
Sementara untuk kelas ekonominya sangat penuh.
Dan bahkan.
Terkadang kursinya terlalu rapat begitu ya.
Kadang-kadang kita yang memiliki postur tubuh tinggi juga harus mentok kakinya karena tidak cukup.
Karena saking banyaknya tempat duduk yang ada di low cost carrier.
Kemudian juga maskapai sering beri promo besar-besaran.
Promo besar-besaran ini seperti Anda lihat.
Kalau kita beli tiket misalnya 6 bulan sebelum perjalanan, ini akan lebih murah.
Daripada kita membeli tiket misalnya seminggu atau berapa hari sebelum perjalanan.
Promo besar-besaran yang dilakukan ini memang salah satunya adalah untuk meningkatkan bagaimana nanti utilisasi jam terbang.
Jadi semakin banyak promo yang diberikan berarti kursi dari pesawat semuanya penuh oleh penumpang.
Dan penumpang juga merasakan bagaimana keterikatan atau attachment dengan maskapai pesawat tersebut.
Dan sehingga semakin banyak lagi yang mau terbang menggunakan low cost carrier.
Tapi memang dengan diskon besar-besaran ini dan juga bagaimana pengurangan operating cost.
Begitu dikatakan berdasarkan informasi yang kami dapat pula.
Bahwa ini tidak serta-merta menurunkan atau mengurangi standar operasi pengamanan yang diberikan oleh pesawat low cost carrier ini.
Ini semata-mata hanya bauran pemasaran saja.
Hanya strategi pemasaran dilakukan oleh pihak maskapai dengan biaya murah untuk menekan biaya operasi sampai tadi.
Saya katakan 43 sampai 45%.
Tapi untuk pengamanannya tetap tentunya menjadi prioritas dari low cost carrier tersebut.
Nah, ini adalah evaluasi bagi maskapai penerbangan berbasis low cost carrier.
Atau evaluasi sistem pengamanannya.
Ini yang kemudian mengatur bagaimana operational safety audit atau mengaudit sistem operasi keamanan pesawat tiap jangka waktu yang berkala.
Jadi tidak mungkin kalau misalnya dengan biaya yang murah.
Mungkin ada efisiensi dari pesawat yang terbang dari point to point begitu.
Jadi tidak ada transit.
Jadi memang pesawat yang misalnya kita terbang dari Jakarta menuju Bangka Belitung.
Kemudian dari Bangka Belitung langsung kembali lagi Jakarta dengan kru yang sama.
Itu untuk efisiensi, tapi tidak mengurangi bagaimana sistem pengamanan dari pesawat itu sendiri.
Dan juga perlu dukungan dari berbagai pihak terkait transportasi seperti Air Traffic Control, ATC.
Kalau kita tahu kemarin kasus Lion Air JT610 PKLQP adalah terjadi pilot yang sudah memberikan komunikasi kepada menara ATC untuk kembali.
Kemudian ada hilang kontak akhirnya dengan menara ATC.
Di sinilah pentingnya menara ATC.
Dan juga Menara ATC ini juga kita tahu bagaimana salah satu petugas dari Menara ATC ini.
Kalau kemarin kita ingat juga bagaimana kasus gempa bumi dan tsunami di Palu dan Donggala.
Juga ada petugas menara ATC yang siap untuk memberikan arahan informasi untuk jalur transportasi pesawat.
Jadi memang penting sekali orang-orang atau mereka yang bekerja di menara air traffic control.
Juga strategi komunikasi, pemasaran, dan customer relations oleh masing-masing maskapai.
Ini tadi yang kami.
Jadi memang bagaimana strategi pemasaran itu tidak.
Strategi pemasaran ini tidak serta-merta kemudian inline dengan pengamanan.
Jadi ini adalah dua hal yang terpisah sebetulnya.
Pengamanan dan juga strategi pemasaran.
Memang kalau kita berbicara soal low cost carrier, memang yang kita terima layanannya akan semakin sedikit daripada full service airlines.
Sistem pengamanannya sudah diatur.
Ada International Air Transport Association atau IATA yang kemudian mengaudit bagaimana sistem keamanan.
Ada juga ATC dan juga ada peraturan-peraturan atau flight plan yang dilakukan pilot hingga akhirnya kemudian diperbolehkan oleh terbang.
Kalau saya juga mengutip dari sumber yang saya dapatkan, begitu ada tiga faktor yang menyebabkan kecelakaan pesawat.
Ada yang pertama adalah weather error atau cuaca.
Kemudian juga instrumen error atau bagian-bagian komponen pesawat.
Begitu dan juga human error.
Masalah soal komponen pesawat ini ada auditnya yang dilakukan untuk tiap kali berkala agar ada komponen-komponen yang harus diganti setiap beberapa waktu.
Begitu ada komponen yang harus diganti dalam waktu dekat.
Ada juga kompeten yang bisa dipertahankan sampai jangka waktu tertentu.
Ini sudah tersistem.
Ini sudah ada manajemen plan-nya untuk mengatur hal-hal tersebut.
Jadi kembali lagi, jangan takut sampai saat ini meskipun ada insiden-insiden yang menjadi catatan bagi dunia aviasi, dunia penerbangan di Indonesia.
Tapi catatan itu pasti akan menjadi evaluasi.
Agar sistem penerbangan di Indonesia akan lebih baik lagi.
Dan juga seperti yang kita inginkan, semua orang dari kelas menengah atas, menengah bawah bisa terhubung dari Sabang sampai Merauke dengan sistem transportasi aviasi yang kita miliki.